Komando Satgas Gabungan atau Kogasgab tanggap darurat gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah melalui Kementerian Kesehatan.
Melakukan upaya fogging dan juga spraying di wilayah terdampak likuifaksi Balaroa.
Penyemprotan ini dilakukan untuk mengurangi potensi terjangkitnya wabah penyakit seperti malaria, demam berdarah, diare, dan kolera.
Pasca terjadinya gempa, tsunami, dan likuifaksi di Sulawesi Tengah, para pengungsi kini menghadapi ancaman lain.
Terbentuknya banyak kubangan air di titik-titik yang terdampak likuifaksi seperti Balaroa, Petobo, dan Jono Oge berpotensi menjadi pusat penyebaran penyakit.
Kementerian Kesehatan dan TNI di bawah Komando Satgas Gabungan Kogasgab Tanggap Darurat.
Melakukan upaya pengasapan.
Penyemprotan dan penyebaran bubuk larvasida untuk mengurangi potensi terjangkitnya penyakit dari nyamuk dan lalat.
Itu kita lakukan disinfeksi dulu. Setelah dilakukan disinfeksi baru kita lakukan disinseksi untuk mencegah terjadinya penyakit ikutan yang biasa terjadi setelah bencana.
Yang biasa diakibatkan oleh vektor penyakit.
Pengasapan dan penyemprotan ini dilakukan secara manual oleh personel Kogasgab dibantu relawan dari Tentara Nasional India.
Proses ini akan dilakukan berkelanjutan di lokasi lain hingga masa tanggap darurat tahap 2 berakhir.
Yes, it is very, very effective, and we are here, we are doing in collaboration with the Indonesian.
Army. We are doing the anti-larval activities as well as the fogging operation.
It is quite effective to prevent all the mosquito-borne diseases.
Luasnya area yang terdampak likuifaksi tak hanya cukup diantisipasi dengan pengasapan dan penyemprotan manual saja.
Direncanakan dalam beberapa hari ke depan, Kogasgab akan melakukan waterbombing atau penyemprotan disinfektan dan disinsektan dari udara.
Ancaman penyakit di titik-titik yang terdampak likuifaksi seperti Petobo, Balaroa, dan juga Jono Oge tentu sangat tinggi.
Dan melihat tingkat kerusakan dan juga area kerusakan akibat likuifaksi yang sangat masif.
Tentu penting rasanya untuk melibatkan anggota masyarakat dalam upaya pencegahan ini.
Hal ini sekaligus mengedukasi.
Bahwa penting untuk menjaga lingkungan mereka agar tetap bersih dan juga bisa mencegah terjadinya bencana lanjutan seperti halnya munculnya wabah penyakit.
Miladia Rahma, Palu.